Sama anaknya baru mau ngomong.
Enggak, kopi barang Reva cuma ini aja.
Aku udah siapin sarapan spesial buat kalian.
Ayo dimakan dulu yuk.
Yuk, duduk sini.
Ntar aja gampang.
Dengerin juga ya. Lu kudu nurut sama gue.
Kong, masa emak cuma dapet seperempat doang?
Anak Pajajaran lo ya.
Be kan cuma ngelurusin, Be.
Lo tahu ya.
Gua kalau mati.
Kalau gue mati.
Lu mulai sekarang.
Kalau pikiran gue lagi mumet.
Gue pindah ke sono.
Di rumah ayah aja be.
Mau duduk be.
Bisa duduk, Be?
Nah, ini dompet be.
Mau ke mana ini dompet nih?
Lo gua minta ikhlas ya ngurusin gue.
Kalau lu kagak mau.

Artinya gua bisa cari yang muda.
Buat bakal emak lo.
Jangan. Jangan.
Sama si Babe.
Sekarang nih gue.
Nunggu umur gue.
Nyari buat.
Nah, kudu gua cari ilmu buat akhirat.
Lo belajar yang benar.
Enggak, lo bakal nyungsep.
Gue kasih tau lo.
Yang muda boleh juga kali ya.
Itu kan SPG, Be.
Ada aja sih, Babe.
Demen dah gue kalau kayak gini caranya.
Kagak bakalan kehabisan bensin lagi deh gue.
Dan gue juga bisa traktir Bebek Melmel beserta keluarganya.
Emaknya Bebek Melmel pasti nerima gue kalau gue banyak duit.
Nyomud yang cantik.
Nyambut yang caem.
Tumben sih nyomud teh pagi-pagi gini teh.
Udah bangun nyiapin sarapan.
Biasanya masih bobo gitu maksudnya.
Eh, lu kan di sini, pem.
Mau gue suruh masak subuh-subuh?
Itu urusan lo.
Mau gue suruh masak malam hari, tengah malam?
Itu urusan lo.
Ya ngerti, ngerti nyomud.
Aku udah masakin masakan kesukaan Mas.
Nih, tuh ya kan?
Kesukaan Mas semua kan?
Papi bantu ya. Kalau koper yang
Gila sama anaknya baru mau ngomong.
Dimakan dulu yuk. Yuk, duduk sini.
Aku gak lapar, ntar aja gampang.
Mas, makan dulu ya sebelum berangkat.
Enggak. Emak juga cuma mau minum.
Gak ada nafsu makan.
Oh my God, gue udah capek-capek suruh Surti masak, gak dimakan.
Lain kali kamu jangan pernah nyimpen di sebelah sini, kamu simpennya di sebelah kanan ya.
Sayang, itu pasti figuran mami kamu. Kamu.
Terpaksa melakukan ini.
Mudah-mudahan kamu bahagia di sana.
Jangan lupa sama perjanjian kita ya.
Dasar si Haikal bener-bener nyebelin banget.
Gue harus cari cara buat dapetin HP-nya Haikal.
Semoga semuanya sebelum terlambat.
Kamu udah siap, Reva? Adriana, Mas berangkat dulu ya. Aku anterin ke depan.

aku antarin ke depan
Reva teh gak usah pergi ya, di sini aja.
Kalau naik kereta teh cuma sekalian.
Ya. Non, tapi kan gak ada yang belain Surti nantinya, Non.
Kalau Non nggak ada di sini.
Roda itu emang berputar ya.
Kemarin Surti yang mau pergi dari sini.
Sekarang Non Reva yang pergi dari sini, Surti kagak.
Tapi mudah-mudahan kita tetap selalu bersama ya, Non.
Balik lagi ke rumah ini ya, Non.